Clara, makasih ya.
Makasih ya kamu udah nganterin kita.
Mendingan sekarang kamu pulang, kamu istirahat dan kamu jaga kandungan kamu, ya.
Iya, betul tuh kata Raja.
Gue cuma nganterin terus sekarang gue suruh balik lagi.
Siang, Pak, ada yang bisa kami bantu?
Kami mendapat laporan bahwa di hotel ini terjadi transaksi PSK online.
Mari kita.
Jangan-jangan anak buah Diego lagi ngejar aku.
Apa aku sembunyiin dulu kali ya?
Sampai suasana nyaman.
Semoga Diego gak nemuin aku.
Di mana Putri, Raja?
Kalau Raja ke bawah lagi.
Itu artinya Putri udah gak ada di kamar Diego.
Diego udah bawa kabur Putri lagi.
Ada apa ini? Hah?
Maksudnya apa sih, Pak?
Bapak tangkap.

ada apa ini
Apa-apa.
Kamu kami tangkap.
Karena telah melakukan prostitusi online.
Ada apa ini? Hah? Maksudnya?
Kenapa Bapak?
Tetangga saya. Padahal saya
saya bisa jelasin semua masalah pak
Kami tangkap.
kau lupa saya
Saya bisa jelasin semuanya sama Bapak.
Diam kamu.
ini jauh sekali ini
ini jauh sekali ini
Bawa dia. Jangan, jangan.

Tangkap saya, tolong lepasin.
Tolong! Enggak apa-apa, saya bisa jelasin semuanya sama Bapak. Ini tuh cuma kesalahpahaman doang. Kerja online-nya udah berapa lama, Mbak, bekerja seperti ini? Iya, Mbak, berapa lama, Mbak? Enggak, ini cuma kesalahpahaman doang. Saya buka PSK. Enggak, saya bisa jelasin semuanya, Mbak.
Lepasin saya dulu, Pak. Lepasin, lepasin. Pak Darmawan yang terkenal itu.
Kok jadi beskap, Mbak?
Tolong lepaskan, Pak.
Bapak salah tangkap.
Anda jangan mengaku sebagai suaminya.
Wanita ini sudah menjadi target kami.
Bapak tunggu, Bapak salah tangkap.
Dia beneran istri saya, Pak.
Ini salah paham.
Bapak salah tangkap.
Baiklah, sekarang Anda kami lepaskan.
Tapi suatu saat diminta keterangan oleh kepolisian, Anda bersedia.
Baik, Pak. Terima kasih, Pak.
Ya, makasih, Pak.
Aku.
Aku duduk sini.
Tapi kita nggak punya banyak waktu lagi.
Dia di rumah sakit.
Dan harus dioperasi.
Arsila masuk rumah sakit.
Dewa yang antar.
Tapi kita ke sana naik apa? Karena
Kita di sini transportasi tuh jarang banget, sayang.
Kalian naik mobil aku aja biar aku anterin.
Raja, kok ada Clara?
raja aku ada clara
Aku
Nanti aku jelasin, sayang.
yang penting kita harus ke rumah sakit sekarang
Clara, makasih ya.
Makasih ya kamu udah nganterin kita.
Mendingan sekarang kamu pulang.
Kamu istirahat dan kamu jaga kandungan kamu ya.
Ya betul tuh kata Raja.
Gue cuma nganterin terus sekarang gue suruh balik lagi.
boleh apa kan
Raja sama Putri ke mana sih?
kok belum dateng dateng cewek
Dewa, akhirnya kamu datang juga.
Dokter bilang kalau Arshila itu harus dioperasi.
Ya ampun, Arshila.
maafin mama ya mama yang tengah kelar

Mama janji Mama gak akan pernah ninggalin kamu. Kamu harus sembuh ya, sayang.
Putri, Raja, maaf ya aku nggak bisa lama-lama di sini.
Gak bisa nemenin kalian.
Aku ada urusan lain.
Makasih ya, Wak.
Lo udah nganterin Arsila ke rumah sakit dan lo udah jagain dia.
Tenang aja, Jel.
gue akan bantu
Bantu kalian untuk kesembuhan Arsila.
Kalau ada apa-apa dengan Arsila, lo bisa hubungin gue. Ya.
Makasih ya.
Sayang, kamu gak usah khawatir.
Aku akan berusaha mencari uang untuk biaya operasi Arshila.
itu nyuruhnyaeline i

Aku butuh bantuan kamu sekarang.
Pokoknya kalian harus jagain Lady.
Iya, karena dia itu aset saya.
Lady minta bantuan.
Gue harus bantuin Lady atau enggak ya?
Papa punya rencana buruk untuk Lady.
Harusnya aku yang minta maaf.
Aku gak bilang sama kamu kalau aku bekerja di perusahaannya Diego.
Karena menurut aku ingin cari uang untuk biaya pengobatannya Arshila.
Jadi aku gak mikir panjang.
Aku tahu mungkin kamu punya alasan yang kuat untuk kamu gak ngomong sama aku.
Karena aku pikir Diego tuh mau berubah.
Dan dia pengen nolongin kita.
Tapi ternyata aku dijebak lagi sama dia.
Masalah Diego gak penting.
Yang penting kamu selamat dari jebakan dia.
Itu lebih dari cukup.
Aku janji, sayang.
Aku akan usaha cari uang.
Kita akan cari uang sama-sama.
Untuk biaya operasinya Arshila.
Pasti kamu capek banget ya.
Aku beli sarapan dulu ya, sayang.
Nanti mama balik lagi ya.
Bu, Bu, Bu, mukanya mirip, Bu.
Sama kan kayak di koran?
Kenapa pada ngeliatin aku sih?
Ada apa ya sama aku?
Ya ampun, gak nyangka ya.
Ternyata Putri Darmawan seorang PSK online, Bu.
Udah bangkrut kali ya.
Makanya dia itu jadi begini.
Yuk ah, tinggalin.
Anak pengusaha terkenal.
Sekarang menjadi pesta online.
Berarti orang-orang melihat.
Aku karena mereka ngira aku ini adalah Vespa online.
sampai jumpa lagi